Terakhir ya, mengenai Bapak Presiden.
Jadi sebetulnya kunjungan Bapak Presiden itu kan bukan sekarang saja.
Ya, itu memang salah satu pola kepemimpinan beliau.
Saya sangat paham karena saya pernah mendampingi satu periode dengan beliau.
Pak Presiden selalu membagi bagi KIP ke daerah daerah.
Tujuannya apa? Untuk memastikan bahwa kebijakan beliau memang landed.
Memang terdeliver di lapangan.
Dan Bapak Presiden itu selalu menekankan pentingnya segera belanja APBN pada awal tahun.
Karena itu DIPA itu pasti diberikan pada November bahkan September.
Sehingga pada Januari sudah kick off semua program termasuk bansos.
Dan di situlah Presiden turun ke lapangan untuk melakukan pemantauan.
Betul, semuanya sudah terdeliver.
Sekaligus untuk mendapatkan feedback, umpan balik dari yang dijadikan sasaran dari bansos itu.
Karena itu sering mesti kita undang, kita kumpulkan mereka.
Misalnya sampai 1.000 orang untuk ketemu dengan beliau untuk melakukan dialog.
Itu sebetulnya simbolik saja.
Taruhlah dia berkunjung 100 titik, Bapak-bapak.
Kemudian beliau akan membagi PKH.
Kalau 40 titik itu taruhlah 2000.
Masa 800 ribu kunjungan beliau bisa mempengaruhi seluruh Indonesia?
Saya tidak tahu, saya belum memiliki angka angka yang jelas.
Tetapi begini, sepanjang yang saya tahu, Bapak Presiden kalau berkunjung ke lapangan itu tidak hanya satu titik.

Dan sekarang ini adalah tahun akhir kepemimpinan beliau.
Beliau pasti ingin memastikan bahwa proyek proyek strategis sekarang ini sudah tuntas.
Beliau betul betul wanti wanti tidak boleh meninggalkan proyek mangkrak.
Karena sekarang ini kalau beliau berkunjung pasti meresmikan program-program strategisnya bersamaan dengan kemudian mengecek keadaan bansos, mengecek yang lain.
Jadi biasanya lebih dari 5 titik.
Kalau ada daerah kok sering dikunjungi oleh presiden, kemungkinan besar di situ banyak proyek malahan.
Proyek dari strategi nasional yang diberikan kepada daerah itu.
Terlalu muskil kalau hanya 100 kunjungan untuk secara simbolik membagi bansos, kemudian itu berpengaruh secara nasional, itu saya kira doesn't make sense.
Mohon Bapak tidak berpendapat soal itu.
Saya kira itu yang bisa saya sampaikan.